Mengendarai motor adventure bukanlah perkara mudah, apalagi harus berhadapan dengan medan off-road yang berat seperti jalan bebatuan, lumpur, sungai hingga pasir pantai.
Komunitas pecinta motor adventure GS Rek Indonesia menggelar pelatihan dasar bersertifikasi bagi para bikers untuk menghadapi medan off-road yang menantang.
Pelatihan dasar off-road dengan tema Ride on the Beach Sand. Latihan dasar mengendarai motor di trek off-road pasir pantai ini mengundang seorang instruktur asal Malaysia dengan lisensi internasional. Bukan hanya dari Indonesia, para bikers juga datang dari Korea dan juga Malaysia. Selain berwisata ke pantai Ujung Genteng dan Geopark Ciletuh Sukabumi, para biker ini diajak menjajal trek bebatuan, tanjakan dan turunan yang curam, serta tanah berlumpur.
Saat berlatih di trek pasir pantai, banyak biker yang tersungkur dan terjungkal hingga terbenam di pasir pantai yang tebal.
Meski begitu, para peserta menikmati pelatihan ini.
Panitia menyatakan tujuan pelatihan ini adalah melatih kemampuan para biker menghadapi rintangan selama touring dengan medan off-road.
Kita di sini memang bikin acara sedikit event yang lebih menantang dari yang biasanya.
Tujuannya untuk mengasah keterampilan kawan-kawan di sini dan memberikan satu pendidikan atau ilmu kepada kawan-kawan.
Sehingga nanti dapat diaplikasikannya di event track seperti ini.
jadi ini adalah acara yang sangat menarik
Memberikan rasa percaya diri juga kepada kawan-kawan untuk melibas jalan seperti ini, jadi tidak perlu ragu lagi.
Sand need practice or training, perlu berlatih ya.
If you know how to ride sand, the technique, and then what you have to do, apa yang perlu dibuat.
Tahu tayarnya, tayar apa yang perlu.
What tire you need for off-road riding, for sand.
And then the tire.
Position.
And yeah, you need practice. Oke.
Setelah melewati latihan dasar bermotor di pasir pantai, para peserta yang lulus pun mendapatkan sertifikat dasar level Asia.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.